Video amatir warga menunjukkan momen saat mobil Kejati Jawa Timur tiba di Rutan Kelas 1 Surabaya.
Kamis siang. Meski kuasa hukum Ahmad Dhani sempat menolak, Dhani akhirnya menempati rutan kelas 1 Surabaya.
Setelah menjalani sidang perdananya atas kasus ujaran kebencian di Pengadilan Negeri Surabaya.
Ahmad Dhani direncanakan menempati salah satu sel di Rutan kelas 1 Surabaya bersama lebih dari 2.900 narapidana.
Hingga sidang kasus dugaan ujaran kebencian selesai.
Selanjutnya Dhani akan mengajukan eksepsi pada Selasa 12 Februari. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di